Lambat, semua akan tahu kalau Jessica dirawat di sana.
Kita langsung ke kantor, Pak.
Enggak, ke Bandung.
Kalian pamit dulu ya.
Yaudah saya antarkan ke depan.
Makasih ya buat waktunya.
Apa nanti siang ngajak Mas Randy?
Lunch bareng ya?
Akhirnya Mas Randy mau makan siang sama aku.
Jadi gak sabar deh pengen cepet-cepet siang.
biar bisa ketemu sama mas rendy
saya berterut dulu deh
kalian langsung ke mobil ya
saya mau ke toilet sebentar
isi untuk dapatkan ide
di mercy matahari

eh pak rendy
Mungkin salah satu dari mereka namanya Randy.
Eh, kenapa, Pak?
Kalau benar Elsa temannya Jessica itu adiknya Andin.
Cepat atau lambat, semua akan tahu kalau Jessica dirawat di sana.
Enggak, ke Bandung.
Alhamdulillah banget ya, Pak.
Ternyata doaku selama ini didengarkan dan.
Allah mempermudah semuanya sekarang.
Iya dong, kamu tuh harus bersyukur dong.
Harus banyak bersyukur.
Oh ya Pak, aku pengen.
Kita makan siang bareng papa dan juga mama ya.
Papa setuju, iya.
Pagi Kat, kamu udah datang?
Untuk hari ini tugas saya apa ya, Pak?
Buat hari ini kamu gak perlu ngerjain apa apa.
Saya lagi bahagia, makanya saya mau ajak kamu untuk kita syukuran.
Kecil-kecilan.
Wah, ngerayain apa nih, Pak?
Saya habis ditelepon dari Singapura.
Weekend ini saya akan melakukan operasi mata.
Karena kamu adalah salah satu orang yang berjasa buat saya.
Saya pengen kamu juga ikutan. Ya, syukuran kecil-kecilan lah.
Saya doain semoga operasinya berjalan dengan lancar.

Padahal kan mau makan siang sama Mas Randy.
Semoga acara sama Pak Nino gak lama deh.
Oh ya, saya minta tolong kamu bookingin tempat untuk empat orang ya.
Oh iya Pak, saya mau ngasih tahu Pak.
Kalau hari ini ada meeting, Pak.
Dengan Mr. Smith.
saya sama nino mau ke bandung mau jemputin elsa
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Sarah ikut andil dalam menutup.
Pa, tadi salad buahnya udah aku kasih sama ojek online ya.
Oke, aku telepon Andin sekarang deh.
Biar dia kasih tahu Uya.
Aku angkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Van?
Mas, lagi sama Mbak Sarah.
Oke, bisa tolong HP-nya ditaruh di loudspeaker?
Boleh, bentar ya.
Ma, Irfan mau ngomong sesuatu. Aku diminta loudspeakerin supaya kamu dengar.
Ya Van, silakan Van.
Mas Surya, Mbak Sarah, saya baru aja ketemu sama Aldebaran.
Dan dia baru cerita sama saya kalau ternyata pelaku pembunuhan yang membuat Andin dipenjara selama 4 tahun itu adalah Elsa.
Anak dari Mbak Sarah dan Mas Surya.

Biar dia.
Dia kasih tahu Uya. Dah.
Telepon. Aku angkat dulu ya.
Waalaikumsalam. Ada apa, Pak?
Mas.
Lagi sama Mbak Sarah?
Iya, saya sekarang sama Sarah.
Bisa tolong HP-nya ditaruh di loudspeaker?
Boleh, bentar ya.
Ma, Irfan mau ngomong sesuatu.
Supaya kamu dengar.
Ya Van, silakan Van.
Mas Surya, Mbak Sarah.
Saya baru aja ketemu sama Aldebaran.
Dan dia baru cerita sama saya.
Kalau ternyata pelaku pembunuhan yang membuat Andin dipenjara selama 4 tahun.
Itu adalah Elsa.
Anak dari Mbak Sarah dan Mas Surya.
Mas Surya, Mas Surya.
Mas Surya bukannya sebagai ayah.
Sudah tahu karakter anak sendiri seperti apa ya?
Gak mungkin Andin melakukan.
Hal keji seperti itu, Mas?
Van, denger ya.
Saya waktu itu nggak bisa berbuat apa apa.
Karena nggak ada bukti dan juga ada saksi yang memberatkan.
Ini salah saya.
Harusnya dari awal saya mencari Andin lebih keras.
Supaya dia nggak jatuh di tangannya Mas Surya.
Ternyata Andin selama ini.
Dapat perlakuan tidak adil dari kalian ya.